Pemerintah melakukan uji coba penerapan aplikasi Peduli Lindungi di pasar rakyat atau pasar tradisional.
Untuk menekan angka penularan COVID-19.
Di fase uji coba ini, baru 6 pasar yang sudah menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Sebagai syarat masuk pasar tradisional.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi memantau penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Di Pasar 8 Alam Sutra, Tangerang Selatan.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi memindai kode batang dari aplikasi Peduli Lindungi.
Saat memasuki Pasar 8 Alam Sutera, Tangerang Selatan, Kamis pagi.
Pasar Modern 8 Alam Sutera ini adalah satu dari 6 pasar.
Yang tengah diuji coba dalam penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Sebagai syarat masuk pasar tradisional untuk mencegah kembali naiknya angka penularan COVID-19.
Lima pasar lainnya yaitu Pasar Mayestik dan Blok M Jakarta Selatan.
Pasar Baltos Bandung, Pasar Modern BSD Tangerang Selatan,
Dan Pasar Wonodri, Kota Semarang, Jawa Tengah.
Dengan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi ini,
Artinya hanya pengunjung yang sudah mengikuti vaksinasi COVID-19.
Dan tidak sedang terinfeksi atau kontak erat dengan pasien yang bisa masuk pasar.
Pasar yang dilakukan uji coba harus memenuhi sejumlah persyaratan.
Pengelola dan pedagangnya sudah divaksinasi.
Selain itu, protokol kesehatan harus memenuhi standar Kementerian Kesehatan.
Di antaranya memiliki akses pintu masuk dan keluar yang dapat dipantau pengelola.
Dan memiliki sumber daya manusia untuk penerapan aplikasi Peduli Lindungi.
Penggunaan aplikasi Peduli Lindungi untuk keamanan dan

uji coba untuk peduli lindungi
nanti rencananya akan ada empat belas di seluruh indonesia
Ada 14 di seluruh Indonesia, salah satunya di Pasar 8.
Dan hari ini saya berterima kasih sama Pak Wali Kota.
Sejumlah pengunjung pasar mengaku tidak mengetahui aplikasi Peduli Lindungi.
Menjadi syarat masuk pasar tradisional.
Meski demikian, mayoritas pengunjung sudah memiliki aplikasi Peduli Lindungi di ponsel mereka.
Oh, baru tahu hari ini ya.
Kalau sebelumnya kan pasar.
Belum ada untuk masuk pasar pakai Peduli Lindungi.
Tapi kalau untuk mal-mal itu kita udah tahu.
Tapi tadi Ibu lancar ya, nggak ada kesulitan?
Lancar nggak ada.
Gimana nih tanggapannya masuk pasar pun harus pakai aplikasi Peduli Lindungi, Bu?
Setuju atau enggak?
Boleh setuju aja sih ya.
Kan untuk kenyamanan, keamanan bersama ya.
Sebelumnya pas datang ke sini untung udah punya aplikasinya ya?
Oh ya sudah, jadi gampang masuk ke mana-mana ya.
Tapi setuju nggak sih masuk pasar tradisional sekarang harus pakai aplikasi?
Jadi kan biasa, jadi semua mau nggak mau kan harus vaksin jadi semua kan kalau bisa masuk.
Plt Dirjen Kesehatan Masyarakat Kementerian Kesehatan Kartini Rustandi menyatakan,
Pengelola pasar dan pemerintah daerah bertanggung jawab penuh atas pengawasan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi di pasar tradisional.